woy turun lo awan tua
takut diam aja
Woi, minggir lo! Minggir! Woi, turun lo!
Aduh, kenapa sih gue harus mimpin es balok?
Oke, mending sekarang gue langsung mandi air hangat.
Biar gue bisa ngelupain mimpi absurd itu.
Boy sebentar lagi bakal lewat sini.
Boy harus bener-bener kita habisin.
Kalau perlu semua teman-temannya Boy kita sikat.
Lihat tuh di depan.
Anak serigala kayaknya cari gara-gara.
Jangan ada yang kepancing emosi.
Walaupun mereka nyari gara-gara sama kita.
Gue gak mau ladenin mereka.
Pokoknya kalau mereka cegat kita udah lewatin aja santai.
Bener sih Boy, lo gak usah kepancing.
Karena itu pasti yang mereka mau.
Mangsa depan mata.
Aku
Kenapa sih gue harus mimpiin si Asbalok?
Gak di dunia mimpi, gak di dunia nyata.
Kita ke dokter ya.
Biar kamu diperiksa.
Takutnya kamu sakit parah lagi.
Udah, Pa, aku gak apa-apa kok.
Aku cuma masuk angin aja karena kehujanan.
Titip aja, tetap aja kamu tuh harus diperiksa.
Biar Papa telepon dokter Arifin ya.
Biar kamu diperiksa.
Pa, udah gak usah, Pa.
Aku juga tinggal istirahat aja.
dan besok pukul sepuluh
Besok juga pasti udah sembuh kok.
Percaya deh sama aku.
Papa gak tega aja ninggalin kamu.
Kalau kamu seperti ini.
Makasih ya, Papa udah perhatian banget sama aku.
Tapi aku beneran baik-baik aja kok, Pa.
Jadi papa gak usah khawatir ya.
Papa itu selama ini terlalu fokus banget sama aku dan Kak Dean.
Sampai-sampai papa gak mikirin diri sendiri.
Coba deh papa pikirin.
Apa hal yang bisa bikin papa jadi bahagia?
Kebahagiaan papa itu kamu dan Kak Dean.
Melihat kalian tumbuh dewasa, sehat.
Itu udah cukup buat Papa.
Itu namanya kebahagiaan aku dan Kak Deyan.
Bukan kebahagiaan papa.
Maksud aku bukan kayak gitu, Pa.
Nanti kan aku sama Kak Deyan pasti punya kehidupan masing-masing.
Pasti tinggal di rumah masing-masing.
Nah, terus kalau udah kayak gitu, Papa gimana?
Masa papa tinggal sendirian di rumah?
Papa kan tinggal nginep di rumah kamu atau di rumah Kak Dean.
Papa emangnya gak kepikiran buat cari seseorang ya, Pa?
Yang bisa nemenin papa di hari tua nanti.
Ya aku tahu sih emang gak bakal ada yang bisa gantiin mama.
Tapi kan at least ada yang jagain papa nanti.
Papa itu belum kepikiran sampai sana.
Menjadi fokus papa saat ini adalah hidup kalian itu terjamin.
Yaudah, sekarang kamu habisin dulu sarapan kamu.
Papa mau pergi ke kantor dulu.
Kabarin papa kalau ada apa-apa ya.
Iya, pasti, Pa.
See you, cutie pie.
Aja. Sini.
Enak gak usah ribut. Cuma nih musuh jadi.
Biarin gue, Ian, Gary pergi dari sini.
Kalau nggak mau kalian terluka.

Gitu doang. Hah? Sini.
Mau lari ke mana?
Yan, Yan, Yan, Yan.